Para pengunjung akan disuguhkan pergelaran seni tari, musik etnis, serta wisata kuliner.
Kesenian Tionghoa seperti barongsai, liong masih akan ditampilkan di hari kedua.
Serta penampilan wayang potehi.
Kesenian musik Betawi juga tak ditampilkan di festival ini.
Rangkaian festival pecinan di Jalan Pancoran ini akan ditutup Rabu pukul 10 malam.